Ini kalau di Korea Utara terlambat begini bisa ditembak mati itu.
Sidang dalam perkara PHPU Pileg untuk DPR, DPD, DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Untuk DKI dan sebagainya, kita nyatakan dibuka dan terbuka untuk umum.
Sebelum saya mulai, perlu saya sampaikan supaya persidangan tertib, tidak boleh keluar masuk.
Kalau terpaksa harus ke toilet, tolong bisa bergantian ya.
Jangan bareng-bareng, tapi satu-satu yang tertib.
Kemudian yang kedua, ini adalah sidang pendahuluan.
Pemohon yang diberi kesempatan untuk menyampaikan pokok-pokok permohonannya.
Karena mahkamah telah mempelajari, bahkan sudah membuat analisis bagaimana permohonan ini harus diperlakukan.
Jadi analisisnya sudah lengkap.
Persidangan untuk bisa sampai pada putusan yang benar-benar fair, transparan, adil, dan bisa dipertanggungjawabkan.
Kemudian pada sidang berikutnya adalah sidang mendengarkan keterangan pihak termohon, pihak terkait, dan Bawaslu, keterangan Bawaslu.
Pada kesempatan ini pemohon menyampaikan pokok-pokoknya saja.
Kemudian kita terakhir akan mengesahkan.
Meskipun nanti akan kita minta konfirmasi dari termohon dan Bawaslu.
Oh, ini KPU udah hadir ya.
Ya, tadi pagi kita cari itu, sekarang sudah viral itu ya. Kalau KPU saya marahi itu.
Tolong untuk bisa diprioritaskan.
Nah, untuk hadir di sini, minimal kalau tidak ada KPU pusat juga KPU provinsi atau KPU kabupaten kotanya yang dipersoalkan hadir.
Ya, karena kuasa hukum kalau kita tanya juga belum anu.
Belum siap betul ya, belum tahu persis ya.
Jadi kadang-kadang kita bertiga meminta konfirmasi KPU atau Bawaslu.
Meskipun nanti secara lengkap akan termohon bisa memberikan penjelasan yang lengkap.
Baik, terima kasih atas kehadirannya.
Jadi itu yang harus saya sampaikan terlebih dahulu.
Jadi ini terlambat saja harus memperoleh izin dari hakim untuk hadir atau tidak.
Silahkan yang terlambat untuk hadir.
Lain kali semua pihak harus datang tepat waktu ya.
Ini kalau di Korea Utara terlambat begini bisa ditembak mati itu.